Pagi-pagi kok mau ngasih orang es krim.
Niatnya sih baik.
Ih, ngapain lagi sih ke sini?
Elah galak amat, Mbak.
Nih, gue beliin baju buat lo.
Gak mau. Sekarang juga gue udah pakai baju kok.
Mendingan sekarang lo pergi, karena kalau kelamaan sama lo,
Gue bisa darah tinggi, tau gak?
Dong, pakai dong, udah gue beliin.
Menurut lo Mawar gimana?
Gue udah lama banget cinta sama dia.
Makan sekalian ya, Mawar.
Udah cukup, cukup, Bu.
Itu kenapa Mawar?
Ngajar. Belum tahu apa nih gua abangnya nih Bebek.
Debt collector yang waktu itu datang ke sini.
Jujur aja, ibu nggak tahu harus berbuat apa.
Kalian kan tahu kerjaan ibu hanya pembantu rumah tangga.
Yang penghasilannya nggak seberapa.
Belum lagi kita harus bayar uang kontrakan.
Kalau sampai orang-orang itu datang lagi, ibu nggak tahu harus jawab apa.
Dia harusnya ngerti dong.
Udah dah, nanti kalau dia datang lagi biar Beben yang ngomong sama dia, Bu.
Jangan mentang-mentang punya kontrakan bisa semena-mena dia.
Yang semena-mena tuh kamu.
Kamu tuh anak ibu laki-laki satu-satunya di rumah ini.
Tapi kamu malesnya minta ampun.
Udah berapa lama coba kamu nganggur? Berapa lama?
Jadi Beben sih yang disalahin sih, Bu?
Kalau kamu nggak mau disalahin ibu, tunjukin.
Tunjukin tanggung jawab kamu sama rumah ini.
Apa kek? Bukan yang kedekam terus di rumah ini.
Bapak kemarin kan baru datang.
Lah, emang kenapa kalau saya sering ke sini?
Saya mau datang tengah hari beset.
Subuh gelap-gelap sipeng.
Tapi sekarang saya belum dapat uangnya.
Dengerin Bu ya.
Pokoknya akhir minggu minggu ini.
Kudu dilunasin tuh duit kontrakan.
Kalau kagak, saya mau oper nih kontrakan sama orang lain.
Lagian udah ada yang mau tuh di sana lu, nungguin.
Sekarang-sekarang ini kita memang lagi nggak bisa bayar kontrakan.
Soalnya uangnya belum ada, Pak.
Tapi kalau misalkan uangnya ada, pasti kita langsung lunasin kok.
Ya masalahnya kudu dilunasin emang cepet-cepet sih, Neng, emang.
Kalau bisa ya akhir-akhir minggu apa bulan ini dah kalau bisa.
Masalahnya saya udah kekurangan ini, Neng, terus terang aja.
Makan dari situ, apa-apa dari situ.
Makasih banyak, Pak.
Saya pulang dulu, Bu.
Alah, belaga nanya. Bukannya tadi kamu nguping?
Nanya salah. Nggak nanya juga salah.
Kalau aku menjodohkan Yoga dengan anak perempuan sembarangan.
Kamu boleh saja marah.
Tapi ini kan dengan Ara.
Ara, anaknya Faisal.
Sahabat kamu sendiri.
Masalahnya kan Yoga masih seperti anak kecil, Bu.
Kenapa kita nggak menunda untuk beberapa bulan lagi?
Ya paling tidak 1 tahun lah.
Lagi pula Doni kan belum menikah, Bu. Masa dilangkahin?
Siapa yang melangkah.
Doni itu bukan kakaknya Yoga.
Bukan anak kamu.
Tapi anaknya Laras.
Anak Laras kan berarti anak saya juga, Bu.
Nggak bisa begitu.
Anak sendiri dengan anak orang lain itu beda.
Di dalam tubuh Yoga mengalir darah kamu.
Kamu ngerti itu?
Dan juga kamu ini keterlaluan.
Yoga, kamu angkat sebagai pegawai biasa.
Tidak dikasih mobil.
Sedangkan Doni, kamu manjakan.
Apa itu bukan pilih kasih namanya?
Dan juga kalau Yoga nikah duluan itu wajar.
Kenapa Dodi nggak laku-laku?

Aku berkurang.
Kurang.
jangan lupa bu
Bang Beben.
jangan lupa bu
Uang aku lagi.
Lagi ya? Tuyul.
Ngambil. Tuyul tuh.
Tuyul, iya. Tuyul.
jangan lupa bu
jangan lupa bu
Berjudi.
Iya kan?
Bukan gue.
Yang ngambil.
jangan lupa bu
Aduh, kebelet.
Nih.
Bang Beben!
Beben, tunggu.
jangan lupa bu
Mawar, Mawar, udah dong pagi-pagi.
Kalau udah ribut.
Ini anak memang harus dikasih pelajaran. Masa uang adanya sendiri juga diambil? Lo tahu kita lagi susah.
Bang Beben.
Buka. Lu kentut ya? Kan udah dibilang, gue tuh kebelet. Lu ngambil uang gua kan? Iya, gue ngaku gue yang ngambil.
Emang kenapa? Mau judi lagi? Ya namanya juga usaha. Kalau menang juga kan buat lo sama ibu.
Emang bakal gue pakai sendiri apa? Udah, ayo udah. Udah. Mawar mana ya? Belum datang ya? Lumer lagi nih.
Tapi Goblok banget sih, pagi-pagi ngasih orang es krim. Iya ya.
Niatnya sih baik.
Ih, ngapain lagi sih ke sini?
Elah galak amat, Mbak.
Nih, gue beliin baju buat lo.
Gak mau. Sekarang juga gue udah pakai baju kok.
Mendingan sekarang lo pergi, karena kalau kelamaan sama lo, gue bisa darah tinggi, tau gak?
Dong, pakai dong, udah gue beliin.
Yaudah deh, gue tinggal situ aja ya.
Loh, kenapa nih? Ini kan buat lo.
Tapi mana boleh juga gue kerja pakai kaos. Makanya peraturan perusahaan tuh dibaca dong, Mas.
Hah? Peraturan perusahaan?
Emang ada ya?
Hah? Emang ada?
Loh, bajunya mana?